CNN Indonesia Prime News. Persatuan Bulu Tangkis PB Djarum memutuskan menghentikan sementara audisi umum mulai 2020. Hal ini menyusul polemik adanya dugaan eksploitasi anak yang disorot oleh Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI.
Audisi umum pencarian bakat bulu tangkis di Gor Satria Purwokerto, Jawa Tengah ini sepertinya akan menjadi yang terakhir.
Hal ini karena sang penyelenggara, Djarum Foundation, memutuskan menghentikan sementara audisi umum mulai 2000.
Penghentian audisi terjadi setelah
Munculnya polemik adanya tuduhan eksploitasi anak pada acara ini.
Mereka selalu menyeret kita ke arah ranah itu.
Kita oke, kalau gitu memang ya sudah.
Kita lebih baik.
Untuk sementara cukup baik kondisinya.
Putusan ini sangat disayangkan sejumlah pihak.
Terlebih, PB Djarum telah mencetak atlet bulu tangkis berprestasi Indonesia bertaraf internasional.
Sebut saja legenda Lim Swee King, Muhammad Ahsan, Kevin Sanjaya Sukamuljo,
Hingga Liliana Natsir yang lahir dari perkumpulan bulu tangkis PB Djarum.
Itu sih nggak ada sangkut pautannya buat masalah rokok ya, karena emang mereka itu melarang banget buat rokok.
Buat semua atlet merokok.
Jadinya menurut saya sih itu benar-benar menyalahartikan.
Namun KPAI menegaskan bukan bermaksud memberhentikan audisi bulu tangkis.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua KPAI Susanto menyatakan
Pihaknya hanya menegakkan aturan yang mengatur masalah perlindungan anak.
terkait pelarangan logo produk tembakau.
Audisi yang digelar tiap tahun ini dinilai Komite Perlindungan Anak Indonesia.
Sebagai kegiatan mengeksploitasi anak serta mempromosikan produk rokok pada anak.
Sementara itu, Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi pun mengambil sikap terkait polemik ini.
Ia menegaskan tidak ada bukti terkait eksploitasi anak.
Justru kegiatan ini membantu mengembangkan potensi calon atlet di Indonesia.
Saya tegaskan tadi bahwa audisi Djarum tidak boleh berhenti.
Terus berjalan karena kami sudah melihat, mendalami bahwa.
Tidak ada soal-soal yang terkait dengan eksploitasi anak.
Dan tentu kalau itu terjadi sungguhnya sudah dilakukan tindakan-tindakan sebelumnya oleh aparat kepolisian.
Audisi umum PB Djarum merupakan salah satu kegiatan mencari atlet bulu tangkis terbaik Indonesia.
Yang dimulai sejak tahun 2006.
Audisi digelar di sejumlah kota sebelum nantinya peserta terpilih akan maju ke final audisi.
Yang digelar di markas PB Djarum di Kudus, Jawa Tengah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Persoalan ini kita langsung saja berdiskusi dengan narasumber yang sudah hadir malam ini.
Selamat malam Pak Gatot. Selamat malam Mas Ferdi. Terima kasih Pak Gatot sudah hadir malam ini Pak. Ya, sudah hadir di CNN dan Mbak Lisda Sunda.
Ketua Yayasan Lentera Anak. Mbak Lisda, terima kasih. Selamat malam. Dan juga kita
Kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Mbak Yunika.
Kartika, pemandu bakat PB Djarum. Selamat malam, Mbak Yuni. Iya, selamat malam, Mas. Selamat malam, Mbak Yuni. Selamat malam, Pak Gatot.
Oke, terima kasih Mbak Yuni sudah bergabung malam ini dengan kita di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum ke Mbak Yuni dan Pak Gatot, saya ke Mbak Lisda dulu ya.
Karena ini ada dugaan eksploitasi, kemudian ini menjadi perbincangan yang cukup hangat begitu.
Tidak hanya di beberapa lembaga, tapi di media sosial juga topiknya menarik untuk diperbincangkan.
Saya ingin mempertanyakan dulu, memastikan dugaan eksploitasi ini dari sisi mana sebenarnya Mbak Lisda yang disoroti sebenarnya?
Ya, sebelum sampai pada kesimpulan itu tentu saja kami melakukan kajian.
Bahkan kami juga tahun lalu 2018 kami mendatangi 4 kota di mana audisi ini berlangsung.
Karena kami juga ingin lihat kan apa yang terjadi di lapangan.
Walaupun 2 tahun sebelumnya kami sudah.
Coba mempelajari, memantau apa sih ini audisi, gitu kan.
Nah, ketika datang ke lapangan, kami melihat bahwa bagaimana anak-anak itu diharuskan mengenakan kaos dengan tulisan Djarum yang besar dan.
Dan di semua tempat kegiatan itu dipenuhi dengan logo brand image Djarum.
Branding begitu ya.
Dan kita di main of top kita kan ketika lihat Djarum pasti asosiasinya rokok.
Nah, kemudian hasil itu kemudian kami.
Kami lakukan kajian, kami bahkan konsultasi dan diskusi dengan para ahli.
Bahkan kemudian kami menyampaikan ini ke KPAI.
Ini menurut kami ini masalah.
Bagaimana KPAI melihat ini?
Kemudian dilakukan kajian dan sampai kepada kesimpulan bahwa ini ada dugaan terjadi eksploitasi.
Pertama, anak-anak tersebut tubuhnya dimanfaatkan untuk mempromosikan brand image dan logo Djarum.
Dan itu ada aturannya ya?
Dan dalam PP, dan dalam undang-undang, sorry, undang-undang perlindungan anak itu dalam pasal 66 dikatakan.
Yang dimaksud dengan eksploitasi ekonomi itu adalah memanfaatkan tubuh anak.
Ini kan baru dugaan.
Selain itu kemudian kami lihat juga melanggar PP.
Karena dalam PP 109 2012 itu dikatakan bahwa kegiatan yang disponsori rokok itu tidak boleh melibatkan anak.
Tidak boleh menggunakan logo, brand image, dan merek dagang produk tembakau.
Nah, yang kita lihat di lapangan itu semuanya ada.
Itu sebabnya kemudian kami sampaikan kepada KPAI karena ini sudah lama.
Saya tahu ini sudah lama.
Tapi PP itu kan keluarnya 2012.
Dan audisi itu baru rame di media itu 2015.
Karena biasanya kan mereka melakukannya hanya di satu kota di Kudus.
Setelah 2015 mereka melakukannya di banyak kota.
Sehingga expose-nya juga semakin besar.
Kami menghitung sekitar 23 ribu anak dalam 10 tahun yang terlibat dalam kegiatan tersebut.
Ini harus kita pelajari.
Karena kalau dibiarkan saja.
Ini kan ada sesuatu yang harusnya tidak dilakukan.
Berarti tafsiran dari frasa atau narasi atau branding merek tertentu terhadap rokok begitu ya?
Tapi kemudian ini tidak ada apa namanya ya.
Apakah juga ditemukan bahwa di sana juga anak anak juga diharuskan untuk apa namanya?
Untuk dianjurkan untuk melakukan hal tertentu dengan rokok itu atau dengan produk tertentu.
Untuk memperkuat branding itu.
Ya, tentu saja itu tidak dilakukan ya.
Saya kira ini yang namanya terselubung tadi.
Kalau KPAI menyebutkan eksploitasi terselubung.
Makanya tapi kan peraturan kita menyebutkan tidak boleh melibatkan anak.
Yang apabila kegiatan disponsori oleh produk tembakau.
Dan tidak boleh menggunakan iklan, menggunakan brand image dan logo.
Saya kira pasal itu jelas.
Walaupun outputnya kemudian adalah hasilnya atlet-atlet berprestasi diciptakan dari PB Jarum itu sendiri begitu.
Kita tidak mengingkari itu.
Tapi juga ada peraturan yang juga harus dipertimbangkan.
Oke, saya ke Mbak Yuni. Mbak Yuni.
Mbak Yuni, pertama kali mendengar ada polemik seperti ini,
Sebagai salah seorang yang sangat mengamati soal bagaimana bakat-bakat dari atlet-atlet ini.
Apa yang terlintas dalam pikiran Mbak Yuni saat itu?
Iya, saya sih bukan cuma pengamat.
Saya bahkan salah satu anak yang apa.
Sebagai anak yang masuk.
Ke dalam proses audisi. Saya adalah hasil anak audisi dari PB.

Tidak melihat ini sebagai rokok.
Saya melihat ini sebagai PB Djarum.
Persatuan Bulu Tangkis Djarum.
Dan saya melihat ini adalah impian saya untuk masuk klub ini.
Karena saya melihat di klub inilah atlet-atlet yang hebat gitu ya bisa lahir dari sini.
Saya dulu punya role model ada Liem Swie King.
Tercipta dari sini.
Ada Irfan Ali dan sebagainya.
Jadi memang tidak terpikir seperti itu.
Satu hal adalah ini adalah persatuan bulu tangkis Djarum.
Dan memang kita harus melakukannya dari sejak usia dini.
Mana bisa mau main bulu tangkis dari usia besar.
Di atas 18 kan sudah telat gitu ya untuk memulai suatu pembinaan.
Jadi memang kenapa PB Djarum?
Karena PB Djarum ini sudah dimulai dari

namanya begitu kan

saya melewati sendiri dari kecil begitu ya
Selama di sana begitu Mbak Yuni.
Apakah Mbak Yuni sendiri menemukan
Bahwa memang ada aktivitas atau dugaan eksploitasi seperti itu.
Bagaimana kemudian juga memahami narasi jarum ini?
Yang diasosiasikan dengan rokok.
Dengan persatuan bulu tangkisnya itu sendiri begitu, Mbak.
Maksudnya dugaan eksploitasi itu coba Mas jelasin ke saya gimana maksudnya.
Katanya memang ada dugaan eksploitasi ekonomi seperti yang Mbak Lisda tadi sampaikan.
Bahwa kemudian baju ataupun branding.
Yang digunakan tersebut itu asosiasinya dengan produk rokok tertentu begitu.
Inilah yang kemudian diduga menjadi tempat untuk mengeksploitasi ini secara ekonomi, begitu Mbak Yuni?
Enggak, kalau dalam pelaksanaannya nih.
Seandainya Mas jadi anak gitu.
Mas melihatnya gimana eksploitasinya?
Dijelasin coba kalau saya jadi. Makanya.
Saya bertanya ke Mbak Yuni yang memang pernah berada di sana.
Apa yang kemudian dialami secara detail?
Apakah memang seperti itu adanya?
Ya kalau saya jadi anaknya ya saya merasanya saya memakai kaos.
Djarum Badminton Club tanpa embel-embel apa pun begitu ya.
Tapi kalau itu dikait-kaitkan dengan eksploitasi, saya juga rada bingung.
Menerangkannya tuh gimana gitu.
Itu kaos kebanggaan, kaos klub saya, PB Djarum.
Seperti itu, tidak ada embel-embel yang lain, Mas. Oke.
Oke, oke, Mbak Yuni, kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Pak Gatot.
Pak Gatot, hari ini Pak Menteri sudah menyampaikan statement begitu Pak.
yang secara sungguh
Juga menjadi pernyataan Kemenpora begitu.
Di satu sisi minta lanjut Pak Menteri.
Tapi di sisi lain PB Jarum sudah menentukan sikap.
Apakah ini sudah finish?
Nanti dijawabnya setelah jeda, Pak, kita break dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Kalau tadi saya sudah mengkonfirmasi ke Mbak Lisda dan Mbak Yuni.
Sekarang saya ingin ke Pak Gatot juga.
Tadi Pak Menteri sudah menyampaikan pernyataan begitu ya Pak.
Bahwa kemudian tidak ada dugaan itu dilakukan oleh PB Jarum.
Dan ini akan kemudian melanjutkan.
Tapi kemudian statement ini kalau kita gandeng dengan PB Jarum sendiri.
Mereka mengatakan bahwa ini sudah tidak akan dilanjutkan 2024.
Bagaimana kemudian sikap Kemenpora, Pak, sebenarnya untuk hal ini?
Baik, terima kasih Pak Ferdi. Jadi
Sangat menarik apa yang disampaikan Mbak Lisa dan Mbak Yuni tadi ya.
Memang sudut pandangnya masing-masing berbeda.
Kami mencoba untuk mencari titik tengah.
Tadi sudah clear disampaikan oleh Pak Menteri.
Tapi juga dalam perkembangannya juga Pak Menteri hari ini juga menyampaikan arahan pada kami.
Dan juga di sejumlah komentar di sejumlah media.
Beliau mengatakan ini harus dicari titik tengah.
jadi kita harus mencari titik tengah
Cari titik tengahnya adalah bahkan tadi pagi beliau merintahkan kepada kami untuk mempertemukan para pihak.
Para pihak itu ada KPAI, ada Jarum, ada PBSI bersama Kemenpora.
Tapi rupanya hari ini belum bisa ketemu pihak pihak terkait.
Karena kebetulan ada PBSI, ada acara bersama KPAI di Purwokerto.
Kemudian Pak Menteri juga pengennya secepatnya.
Poin yang ingin kami sampaikan adalah kami tidak akan bisa selesai hanya berpolemik seperti ini gitu.
Karena masing-masing ini harus duduk bareng.
Kemudian harus ada win-win solution.
Karena kita sadar, kami sadar bahwa kontribusi Djarum itu luar biasa.
Karena tadi Mbak Yudi kemukakan istilahnya, bahasanya Mbak Yudi mengatakan.
Saya ini produk anak yang dididik, dibesarkan oleh audisi.
Kalau itu tidak perlu dibantah ya gitu.
Dan di luar itu juga di tengah keterbatasan anggaran kami, APBN untuk mendidik itu kami welcome.
Pada saat Djarum itu hadir bukan hari ini, sudah sekian tahun yang lalu untuk membantu PBSI menelurkan atlet-atlet berbakat.
Tetapi ada tetapinya. Kami kan juga tidak ingin ngajarin BBSI sama Djarum itu untuk breaking the law.
Untuk melanggar peraturan.
Peraturan yang ada di Undang Undang Nomor 35 tahun 2014 tentang perlindungan anak kita patuhi, PP-nya juga clear gitu.
Tapi di sisi lain kami juga ada undang-undang, namanya Undang-Undang Sistem Keluarga Nasional.
PP nya juga ada, menyebutkan masalah pendanaan juga ada.
Nah, poin yang ingin kami sampaikan adalah kalau duduk bareng itu ada beberapa poin yang bisa kita sandingkan.
Pertama, ini jalan.
Tapi ada tapinya, tapinya misalnya ada resizing lah, atau rebranding lah.
Rebranding itu misalnya kalau tadi Liza mengatakan itu nyolok gede gitu.
Nah, sekarang kan bisa berbagai cara, misalnya ada agak kecil, supported by dan sebagainya.
Tapi diskusi antara KPAI begitu dengan Jarumnya sendiri waktu itu kalau tidak salah ada semacam deadlock begitu, Pak.
Tidak menemukan solusi apa pun gitu dengan tawaran tawaran solusi yang dianggap solutif.
Dari kedua belah pihak itu bagaimana menyikapi?
Ya, saya dapat laporan dari rekan kami yang hadir saat itu ya.
Karena di kami kan ada seorang rekan yang hadir.
Kemudian itu kan dilakukan di sebuah kantor kementerian.
Berbagai pihak juga hadir.
Kemudian KPAI kirim surat kepada Pak Menteri.
Dan Pak Menteri juga sudah merespon tanggal 30 Agustus yang lalu.
Jadi saya ingin juga menegaskan lagi apa yang disampaikan Pak Menteri.
Bukan berarti Pak Menteri itu butuh kemudian ini jalan terus begitu, enggak.
Beliau aware bahwa tentang masalah dugaan itu belum ada.
Karena tadi Mbak Liza sendiri mengatakan sejauh ini kan berdasarkan pengamatan.
Kalau kemudian ada delik aduan kan juga belum ada.
Ini Pak Menteri mengatakan dalam konteks itu.
Nah, kami sangat terbuka untuk ini.
Tetapi kalau di sisi lain, kalau tiba tiba kemudian Pak Yopi kemarin atau hari ini juga dipertegas mengatakan Pak Yopi dari Jarum mengatakan kami akan mundur.
Itu bagi kami, aduh, kami rada kaget juga gitu.
Karena kontribusinya sudah luar biasa.
Tetapi bukan berarti kami itu menghalalkan segala cara ya.
Sudah jelas undang undangnya seperti itu, tidak boleh dan sebagainya.
Itu pasti ada, ini hanya masalah komunikasi saja yang belum lancar.
Kemudian yang kedua juga yang tidak kalah pentingnya adalah sekarang bisa dibayangkan Mas Ferdi dan Mbak Lisa gitu.
Misalnya yang paling populer itu di Indonesia kayak SSB sepak bola.
sepak bola ya
Itu ada ribuan di seluruh penjuru tanah air.
Itu mostly rata-rata.
Kebetulan saja ini ada rokok ya.
Nah, itu rata-rata mereka di backup oleh perusahaan.
Dan mereka orang tua kadang-kadang sangat eager sekali.
Atau kalau enggak misalnya softball, baseball.
Itu sekali-kali Mas Ferdi bisa pergi ke lapangan sebelahnya FX.
Itu orang tua itu wonderful.
Itu seakan-akan anak-anak itu lupa gadget, lupa mall karena ada interaksi.
Nah, poin yang ingin kami sampaikan adalah ini hanya mengenai kalau misalnya dibayangkan ini berhenti.
Apakah persoalan berikutnya adalah apakah ada penggantinya atau tidak gitu.
Nah, kepada Djarum pun juga kami mendorong agar jangan merasa bahwa gue ini yang paling dibutuhkan.
Ini enggak gitu.
Tapi supaya mungkin Djarum sendiri ada reposisi untuk itu.
Oke, jadi Pak Gatot bilang kondisinya sekarang mungkin sedang ngambek gitu ya Pak ya?
Sehingga kemudian harus dipertemukan nih, diajak diskusi, duduk bareng.
Apa kemudian yang ingin dicarikan solusinya?
Iya, karena tadi sore saya di sebuah TV lain juga gitu.
Itu dapat info dari pas off ya, dari presenternya mengatakan, "Pak Gatot.
Katanya Djarum mengatakan tempo hari sudah mau rebranding.
Tapi katanya nggak boleh.
Yang benar yang mana gitu.
Waduh, saya nggak tahu.
Saya pertemuannya saya nggak ikut gitu.
Tapi poinnya adalah kayaknya ini hanya masalah komunikasi dan Pak Menteri pasti akan bisa menjembatani untuk itu.
Kita sih sebenarnya ingin juga mengetahui lebih dalam.
Pada saat proses audisi itu dimulai.
Saat anak anak itu berkumpul di sana.
Tahapan-tahapan apa sih yang harus dilalui oleh anak anak ini di sana?
Sehingga kemudian mereka muncul tudingan bahwa ada eksploitasi.
Dugaan eksploitasi anak di sana selama mereka ikut pembinaan di sana, Mbak Yuni?
Ya, kalau audisi kan prosesnya memang di setiap kota itu mereka kan pertama dikumpulkan.
Lalu ada yang namanya tahap screening ya.
Tahap screening itu tahap di mana mereka itu bermain.
Tetapi tidak dalam perhitungan angka.
Tapi dalam perhitungan durasi.
Dalam perhitungan durasi itu biasanya mereka itu setiap kota sekitar ada 900 anak yang mendaftar rata-rata.
Tapi tergantung kotanya ya.
Biasanya kalau di daerah Jawa lebih banyak pesertanya.
Tetapi kalau di luar Jawa lebih sedikit.
Tetapi rata-rata di atas 500 anak lah yang terkumpul.
Nah, nanti dari setiap kota yang sudah dipastikan akan ke Kudus itu kalau untuk putra.
Sekitar 8 anak di kelompok putra.
U11 putrinya dua anak.
Dan U13 putrinya dua anak.
Jadi itu yang sudah pasti mendapatkan super tiket di luar super tiket yang dipilih oleh si juri.
Jadi prosesnya akan seperti itu untuk pemilihan anak-anaknya. Ya, eksploitasinya saya.
Keseharian dari anak-anak ini di sana memang kemudian seperti biasanya saja.
Bangun pagi mereka harus latihan terus istirahat.
Oh, maksudnya ini bicara di asramanya?
Maksud saya apakah kemudian ini juga ada sangkut pautnya dengan dugaan atau temuan temuan ini tadi begitu?
Sehingga kemudian memahami ini semakin.
Layaknya seperti latihan di pelatnas begitu.
Di asrama ya mereka harus bangun.
Lagi, latihan seperti biasa sekolah.
Ya layaknya seperti berlatih di pelatnas saja, Mas. Ya.
Kenapa saya menanyakan itu?
Karena untuk memastikan bahwa kemudian semuanya berjalan seperti layaknya pembinaan-pembinaan yang dilakukan seperti Pak Gatot bilang tadi di sepak bola juga banyak yang seperti itu.
Yang di apa namanya softball juga seperti itu.
Olahraga cabang olahraga lain juga tidak ada sesuatu yang merembet ke hal-hal yang merujuk pada kata eksploitasi itu tadi begitu.
Kemudian Mbak Lisda, publik kemudian bertanya, kenapa baru sekarang begitu?
Kenapa kemarin-kemarin itu nggak ada temuan temuan seperti ini?
Padahal kan ini outputnya juga sangat bagus begitu.
Sudah banyak jejak-jejak terbaik yang dilahirkan atlet atlet Indonesia.
Tapi di dalamnya nanti Mbak Lucia, kita break dulu.
Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Mbak Lisda, tadi kan sebelum break saya sempat menanyakan kenapa baru sekarang begitu.
Tapi kemudian oke lah bahwa ada tinjauan dan kajian yang mendalam mengenai polemik ini.
Dan tadi Pak Gatot juga bilang bahwa akan ada jalan tengah begitu.
Lentera sendiri melihat solusi yang akan ditawarkan seperti ini.
Seberapa banyak membawa pengaruh nanti dengan keinginan KPAI sendiri?
Ketika kenapa baru sekarang? Pertama PP-nya baru terbit 2020.
Sementara audisi ini sudah jadi dari 2006.
Satu itu. Yang kedua, sejak tahun 2015 memang audisi ini kan diselenggarakan di tempat lebih banyak.
Dan promosi iklannya sangat banyak.
Jadi itu membuat kita aware.
Oh, ini ada sesuatu.
Sebenarnya bukan dari sekarang, kami sudah melakukan mengamati sejak tahun 2016.
Kalau sampai akhirnya tahun sekarang jadi rame.
Kami perlu waktu dong mempelajari ini, kami nggak ujuk-ujuk nyebutin ini A, B, C, D, E.
Jadi kami perlu waktu mengumpulkan informasi, mengumpulkan data, dan menyampaikan permasalahan ini ke KPAI.
Tahun 2018 awal kami menyampaikan ini ke KPAI.
Akhir, sorry, September kami mengirimkan KPAI.
Dan KPAI juga mengumpulkan berbagai stakeholder.
Untuk mengkaji ini.
Nah, saya kira begini.
Apa yang diminta oleh KPI bukan menghentikan audisi.
Tapi minta supaya audisi ini berlangsung tanpa ada unsur yang membahayakan anak ya.
Jadi misalnya anak-anak terpapar dengan berbagai brand image.
Dan menggunakan brand image.
Jadi itu gini, inginnya audisi ini sesuai dengan peraturan lah.
Paling tidak PP itu.
Dan sekarang di Purwokerto bisa kok dilakukan.
Di Purwokerto teman-teman kami melaporkan.
Anak-anak tidak lagi pakai t-shirt dengan tulisan jarum besar.
Dan sekitarnya sudah berkurang.
Walaupun masih ada beberapa.
Jadi saya kira ini jalan tengah yang bisa dilakukan.
Dan ini harapan kita.
Jadi ketika anak-anak melakukan audisi.
Ya mereka aman.
Tidak terpapar oleh berbagai macam logo dan brand image produk rokok.
Pak Gatot, seberapa terganggu sih Pak Kemenpora dengan polemik seperti ini?
Oh, sangat terganggu sekali ya.
Jadi misalnya tadi kebetulan pas acara CNN jam 6.
Tadi juga pertanyaan.
Yang sama juga muncul.
Misalnya seberapa jauh, seberapa besar sih keterbatasan APBN.
APBN kami itu terbatas.
Karena kami kan tidak hanya mikir masalah bulu tangkis.
Meskipun kami tahu bulu tangkis itu banyak kontribusinya untuk medali emas.
Di kami di Olimpiade contohnya sejak Barcelona gitu.
Di tahun yang lalu itu ada Asian Games.
Nah, Asian Games sebagai perbandingan saja.
Anggaran untuk tim nasional untuk bulu tangkis.
Itu hanya yang kami berikan adalah untuk mereka yang akan berlaga nanti di Asian Games.
Itu kan misalnya ada event persiapan untuk Thomas Cup atau untuk All England.
Untuk Indonesia Open.
World Badminton Championship dan sebagainya.
Itu kami nggak bisa membackup seperti itu.
Nah, mereka hadir para the legend, para maestro.
Itu kan tidak muncul hari ini.
Itu kan muncul audisi beberapa tahun sebelumnya.
Pada saat mereka masih anak-anak, masih remaja.
Nah, itu bisa menggambarkan seberapa besar kebutuhan anggaran untuk itu.
Kemudian yang kedua adalah tentang mengenai masalah.
Kami juga sadar.
Kalau misalnya Lentera atau KPAI.
Mengatakan bahwasanya mereka harusnya tidak terpapar oleh branding.
Kalau itu mungkin saya agak kritis ya gitu.
Kalau saya punya modal, saya punya uang.
Pasti saya akan ada kontraprestasi.
Mas Freddy, Anda dari PBSI.
Saya dari sebuah perusahaan X tertentu.
Hanya kebetulan saja di sini ada rokok gitu.
Itu menjadi something berbeda.
Ini yang sensitif.
Nanti apa solusi yang akan diberikan oleh Pak.
Menteri kurang lebih adalah win-win solution.
Jangan terlalu menyolok karena aturannya juga sudah ada.
Kami juga nggak ngajarin untuk itu.
Mbak Yuni, kalau tadi Pak Gatot sudah bilang bahwa nanti akan ada win-win solusi.
Akan duduk bersama.
Kalau dari Mbak Yunia sendiri, apa kemudian yang bisa diambil solusi yang paling tepat begitu?
Jalan tengahnya seperti apa nih?
Ya dari kami ya.
Kami sudah sangat jelas ingin mengatakan bahwa produk kami ini bukan rokok. Kami mengatakan kami ini PB Djarum.
Jadi jangan.
Dibawa-bawa lagi ke rokok gitu loh.
Harus dibedakan dengan sangat jelas.
Antara PB Jarum dengan Jarum Rokok itu sendiri.
Karena memang dari awal kami persatuan bulu tangkis gitu loh.
Dan itu sudah ada dari 50 tahun yang lalu.
Dan kami sudah juga mendapatkan penghargaan kan sebagai klub terbaik.
Tapi kalau itu terus dikait-kaitkan dengan tembakau, ya memang nggak akan ada habisnya.
Dan itu kan memang klub kebanggaan kami.
Jadi susah kalau terus diaduk-adukan dengan.
Satukan terus dengan yang namanya tembakau.
Artinya ada ketakutan juga kemudian kalau ini berhenti.
Artinya proses pembinaan mencari bibit-bibit ini akan menjadi persoalan di kemudian hari begitu Mbak Yuni ya?
Oh ya, jelas dong.
Ini kan audisi yang rantainya tidak boleh terputus.
Kalau rantai paling bawahnya terputus.
Gimana cara meneruskannya.
Mas. Kan audisi ini kan membuka lebar bagi para peserta.
Bagi para anak-anak yang ingin masuk ke dalam jaringan perbulu tangkisan ya, istilahnya begitu.
Apalagi banyak pemain-pemain dari berbagai daerah yang kita belum tahu kemampuannya.
Mereka pengen masuk ke PB Djarum.
Nah, kalau kita tidak membuka audisi ke daerah, bagaimana caranya mereka
Point entry-nya itu loh untuk masuk ke PB Djarum.
Oke, baik, baik. Terima kasih Mbak Yuni.
Pak Gatot dan juga Mbak Lisda, kita berharap kemudian bahwa solusi atau jalan tengah yang ditawarkan oleh pemerintah.
Sebagai penengah untuk kemudian dicarikan apa yang bisa menjadi solusi bagi kedua belah pihak mungkin.
Dan ini tetap pembibitan dan pembinaan terhadap anak-anak berprestasi.
Khususnya di bulu tangkis ini bisa terus berjalan begitu.
Karena kita tidak bisa pungkiri ya Pak ya.
Mbak Lisda ya, kalau kemudian ajang ini menjadi tempat atau menjadi contoh bagi atlet.
jadi ini adalah hal yang sudah berprestasi
Kita berharap secepatnya Pak Gatot, pemerintah juga hadir untuk menengahi masalah.
Insya Allah minggu ini sudah selesai.
januari minggu ini ya pak
Terima kasih Mas Ferdi, terima kasih Mbak Disa. 2020.
Berarti tetap lanjut nih Pak ya? Belum.
Harapan kita tetap lanjut meskipun sudah dideklar, tapi kan ada kata-kata tadi sementara.
Moga-moga dicabut lah.
Semoga kita aminkan Pak. Terima kasih Pak Gatot, Mbak Lisda dan Mbak Yuni.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.